Berulang membuat berang pemerintah, kini JP Morgan pun harus hengkang dari Indonesia.
Kali ini riset JP Morgan yang memangkas dua level sekaligus rekomendasi investasi Indonesia.
Dari overweight menjadi underweight dinilai tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Dan berpotensi mendorong arus dana keluar.
Pemerintah pun tegas memutus kerjasama dengan bank investasi asal Amerika Serikat tersebut.
Lantas seberapa besar dampak keputusan ini bagi kondisi perekonomian dalam negeri?
Kita akan membahasnya dengan JP Morgan.
Saya akan ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama.
Ini adalah logo JP Morgan Chase Co dan sebagai informasi JP Morgan Chase Co ini merupakan
Salah satu dari empat bank terbesar yang berasal dari Amerika Serikat bersama Bank of America,
Jadi mereka itu adalah perusahaan-perusahaan ataupun bank-bank yang juga berlaku sebagai bank investasi di dunia.
Tapi dalam sebuah riset terakhir, akhir tahun 2016 kemarin.
Memang bank-bank asal Amerika Serikat terkikis ya kapitalisasinya jauh dibandingkan likuiditas yang dimiliki oleh bank-bank asal Tiongkok dan JP Morgan termasuk salah satunya.
Kita lihat bersama.
Ini adalah JP Morgan versus Kementerian Keuangan.
Apa sih sebenarnya asal muasal?
Mengapa akhirnya Kementerian Keuangan memutus kontrak kerjasama dengan JP Morgan?
Ini yang menarik.
Riset terakhir JP Morgan.
Pasca Donald Trump terpilih sebagai Presiden Amerika Serikat ke-45, menyebutkan peringkat CDS Indonesia.
Itu langsung turun dua grade sekaligus.
Jadi sederhananya begini.
Saya akan lebih rinci nanti.
Apa sebenarnya maksud dengan CDS? CDS.
CDS itu adalah credit default swap.
Itu sederhananya adalah resiko gagal bayar.
Jadi risiko gagal bayar itu juga diasumsikan sebagai rating utang.
Kemampuan Indonesia membayar utang ketika dia menerbitkan surat utang kepada para investor.

dan biasanya ada tiga grade yang memang lazim

dan biasanya ada tiga grade yang memang lazim
Berlaku di sistem CDS ini ataupun credit default swap ini.
Untuk overweight sendiri, ini overweight itu adalah peringkat rekomendasinya itu setara dengan buy.
Artinya ketika sebuah lembaga investasi ataupun bank investasi memberikan ataupun mengeluarkan hasil riset.
Dan menunjukkan satu negara tertentu, Indonesia misalnya ada di level overweight.
Berarti dia merekomendasikan investor untuk buy.
Ataupun beli surat utangnya.
Sederhananya artinya negara Indonesia ini mampu loh bayar utang.
Mereka fundamental ekonominya baik sehingga risiko gagal bayarnya sangat kecil.
CDS semakin tinggi levelnya, semakin besar pula risiko gagal bayar sebuah negara untuk surat utang tersebut.
Lalu posisi kedua ada netral.
Nah, netral ini diasumsikan sebagai hold.
Jadi tunggu dulu.
Kalau untuk para investor.
Ketika sebuah negara dimasukkan sebuah lembaga peringkat obligasinya di level netral, artinya hold.
Jadi jangan beli.
Jadi tunggu dulu.
Karena mereka sedang menanti sebuah perkembangan.
Tapi apabila dimasukkan di level ini, underweight, itu artinya adalah sell.
Artinya jangan beli gitu loh.
Jangan beli surat utang dari negara ini.
Ini negara ini risiko gagal bayarnya sangat besar.
Karena fundamental ekonominya yang sangat rendah.
Kemudian kita lihat juga ada beberapa indikator lain yang akan saya bahas lebih dalam nanti di slide selanjutnya.
Dan JP Morgan itu memasukkan.
Padahal sebelumnya Indonesia ada di sini nih.
Tapi diturunkan langsung dua grade sekaligus.
Itu yang membuat pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Keuangan protes.
Kementerian Keuangan sempat mempertanyakan kepada JP Morgan.
Mereka ingin mendapatkan rincian.
Apa dasar perhitungan sehingga Indonesia langsung turun dua peringkat dari overweight ke underweight bersama Brazil?
Brasil juga underweight tapi dari netral ya kalau Brasil.
Tidak dari overweight.
Dan itu tidak mendapat penjelasan yang sangat rinci.
Bahkan menurut salah satu strategis ekuitas negara-negara berkembang, yaitu Baron Asia.
Mereka juga mengeluhkan tidak ada rincian khusus dari JP Morgan.
Mengapa menunjukkan ataupun juga menurunkan peringkat Indonesia langsung dua peringkat?
Tidak ada penjelasan, langsung turun dua sekaligus peringkat Indonesia.
Kementerian Keuangan memutuskan untuk menghentikan kontrak kerjasamanya dengan JP Morgan.
Dan hanya itu kita lihat ada dampaknya, yaitu mengganggu stabilitas sistem keuangan.
Mengapa mengganggu sistem stabilitas keuangan?
Saya akan bawa Anda ke slide selanjutnya.
Agar lebih mudah, saya akan mencoba menyederhanakan apa sebenarnya CDS tersebut.
Ini adalah credit default.
Ataupun risiko gagal bayar.
Dan ini biasanya di pasar derivatif ya.
Pasar derivatif itu adalah pasar sekunder ya.
Jadi biasanya mereka mainnya bawah tangan.
Siapa yang biasanya menggunakan skema ataupun juga bermain di CDS?
Biasanya itu hedge fund ataupun juga kita lihat pemodal-pemodal dalam jumlah besar ya.
Ini adalah skema sederhananya.
Kita lihat, pembeli ini adalah investor.
Kemudian penjual dalam hal ini misalnya adalah sebuah negara.
Yaitu Indonesia misalnya.
Mereka akan menerbitkan surat utang.
Menerbitkan surat utang.
Dia tawarkan tuh ke pembeli misalnya.
Pembeli akan ke perusahaan ataupun juga.
Ini penasehat ini bisa jadi seperti JP Morgan misalnya ya.
Ataupun ini konsultan ya.
Kan mereka konsultannya kan melakukan riset.
Gimana nih, saya mau beli nih surat utang dari Indonesia.
Mereka punya riset kan?
Bagus nggak nih berapa?
Misalnya contohnya seperti ini.
Misalnya dia ada namanya fixed premium.
Fixed premium itu adalah tingkatnya.
Kemudian ada juga Matter.
Mature itu adalah untuk kapan mereka harus mengembalikan uang ataupun pinjaman tersebut.
Ini bisa juga diartikan pinjaman ya.
Jadi sederhananya begini.
Kalau misalnya 80 basis point misalnya.
Untuk dan biasanya dibagi ataupun dibayarkan dalam tiap kuartal.
Misalnya 80 basis point.
Kemudian angkanya adalah 100 juta.
Artinya ini negara kita.
Kita menerbitkan dengan level ini.
Setiap 3 bulan sekali.
Setiap kuartal kita harus mengeluarkan sekitar 20 juta.
Untuk dibayarkan kepada pembeli. Gitu.
Jadi untuk dibayarkan pada pembeli.
Jadi sederhananya kita ini negara ini pinjem duit nih.
Dengan mengagunkan surat utang kita.
Nah, ini mereka ini boleh deh saya beli dengan tingkat bunga tertentu.
Mereka percayanya kepada penasehat ini nih, konsultan.
Di sinilah JP Morgan.
Jadi JP Morgan tuh dapat untung dua kali.
Mereka dapat fee dari pembeli.
Karena percaya dengan kajian mereka.
Tapi nanti juga mereka kalau misalnya tingkat peringkat sebuah negara itu turun.
Negara ini biasanya meng-hire mereka juga.
Untuk gimana caranya biar kita bisa naik peringkat dong gitu.
Dibayar lagi, jadi dia bisa dapat double sesungguhnya.
Bank investasi itu kayak gitu.
Jadi semakin tinggi.
Misalnya peringkatnya ataupun overweight tadi.
Artinya bunga yang harus dibebankan.
Karena kalau kita bayar bunga negara itu kan pakai APBN.
Nah, bunganya itu akan semakin turun gitu loh.
Jadi kalau misalnya saat ini si JP Morgan bilang bahwa ini mereka ini underweight.
Artinya ekonominya, resiko gagal bayarnya semakin besar.
Dan ini orang akan menjual nih.
Karena tadi kan rekomendasinya sell.
Dia akan jual surat utang.

Negara ini kan harus meyakinkan pembeli ini untuk kembali membeli surat utangnya itu kan dengan bunga yang lebih tinggi gitu loh.
Kalau bunganya lebih tinggi, APBN-nya kan akan terbebani lebih besar.
Nah, jadi spekulasinya ada di sini nih.
Yang diciptakan oleh JP Morgan tadi.
Spekulasi seperti itu.
Jadi bargaining positionnya diturunkan sehingga bunga yang dibebankan kepada negara lebih besar.
Anggaran juga lebih besar.
Di tengah likuiditas yang menurun.
Maka tidak heran pemerintah langsung marah.
langsung memutus hubungan
Dan satu lagi ya.
JP Morgan lupa dengan satu sosok yang ada di Kementerian Keuangan yang juga mantan pemain global.
Sri Mulyani ada di sana.
Dia tahu betul permainan macam apa yang sedang dimainkan.
Sehingga begitu ada penurunan dua level sekaligus.
Yang ketika ditanyakan apa penyebabnya.
Tidak bisa dijelaskan secara gamblang.
Kementerian Keuangan langsung memutus kontrak kerjasama dengan JP Morgan.
dan dia juga
Ada potensi kehilangan ini loh proyek dari pemerintah.
Jadi sederhananya seperti itu.
Dengan bunga yang dibebankan kepada sebuah negara.
Dalam hal ini adalah Indonesia.
Lalu bagaimana dampaknya?
Bagi IHSG dalam sehari memang kita mengalami koreksi ya.
Di tengah penguatan yang terjadi di Asia Pasifik.
Padahal inflasi kita hari ini.
Itu kan seharusnya sesuai dengan target pemerintah ya.
Tapi ternyata tidak cukup kuat untuk meyakinkan investor.
Sehingga kita lihat kita mengalami drop ya.
Dan ya tapi saya rasa investor-investor harusnya bisa lebih paham lah ya.
Karena beberapa riset lain menunjukkan bahwa memang fundamental ekonomi Indonesia bagus kok.
Kita lihat kita punya PDB di atas.
Kemudian kita lihat inflasi kita sudah terkendali.
Kemudian kita punya cadangan devisa juga di atas 100 miliar dolar.
Jadi sesungguhnya fundamental ekonomi Indonesia kita itu cakep gitu.
Dan nggak ada yang perlu dikhawatirkan.
Dan kalau memang pemerintah perlu memperkuat lagi konsistensi.
Dan kemudian juga upaya-upaya mencegah efek negatif dari ketidakpastian global.
Ya itu terus dilakukan.
Tapi paling tidak memang data, secara data we are fine gitu.
Kita baik gitu.
Kenapa harus diturunkan jadi underweight?
Itu sih sebenarnya.
Baik, kita lihat ke dolar Amerika.
Jangan lupa CDS juga menjadi salah satu juga indikator untuk forex ataupun foreign exchange.
Untuk nilai tukar kita.
Kenapa ini berpengaruh? Nanti kaitannya dengan capital outflow.
Tapi kita lihat kita sempat melemah, ini adalah nilai dolar Amerika terhadap rupiah ya.
Terhadap rupiah, ini dolar Amerika terhadap rupiah.
Oke, dan kita sempat melemah kalau dolar Amerika turun berarti kita mengalami penguatan sebaliknya ya.
Sederhananya gini, ketika JP Morgan mengatakan bahwa kita itu resiko gagal bayarnya tinggi.
Itu orang kan akan lari tuh, akan ngejual.

Ramai menjual, capital outflow, capital flight, dan
Salah satu indikator juga CDS selalu dikaitkan dengan forex ataupun juga nilai tukar sebuah negara.
Jadi sederhananya gini loh, bahwa JP Morgan juga beberapa kali juga tersangkut skandal dan kasus ya.
Tapi terlepas dari itu, mungkin pemerintah kali ini ingin menunjukkan ini loh gue dengan fundamental ekonomi.
Yang memang secara data kita positif, mengapa kemudian kita diturunkan dua level sekaligus bersamaan dengan Brasil?
Yang baru sedang memperbaiki negaranya setelah pemakzulan orang nomor satu di Brazil.
Karena sebuah kasus yang melibatkan mantan orang nomor satu tersebut.
Sehingga akhirnya kita kini bertanya-tanya bahwa ini menjadi salah satu juga hal yang menarik untuk kita pertanyakan.
Mengapa JP Morgan akhirnya menurunkan dua level sekaligus pas setelah Donald Trump terpilih sebagai Presiden Amerika Serikat?
Kementerian Keuangan tidak terima sehingga akhirnya.
Mereka menyatakan putus hubungan dengan JP Morgan.